Kita ke informasi pertama, semburan api di lokasi ledakan tambang minyak tradisional sudah padam sejak Kamis pagi.
Meskipun demikian, semburan minyak bercampur dengan air dan gas masih deras keluar.
Untuk mencegah ledakan terulang, petugas memperketat pengamanan dan memperluas zona bahaya.
Petugas pemadam kebakaran dibantu relawan menyemprotkan air ke udara di kawasan bekas ledakan tambang minyak tradisional.
Di Desa Pasir Putih, Kecamatan Ranto Perlak, Aceh Timur.
Tindakan itu dilakukan untuk mempercepat jatuhnya embun minyak bercampur gas dari semburan lubang sumur tambang minyak tradisional.
Sekaligus mencegah embun minyak terbang jauh tertiup angin sehingga potensi ledakan baru tidak terjadi.
Meski kobaran api telah padam pada pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
Lubang sumur minyak tradisional ini masih menyemburkan minyak bercampur air dan gas.
Padamnya api diduga terjadi akibat semburan lebih.
Banyak mengeluarkan air daripada minyak.
Namun campuran air, minyak, dan gas yang disemburkan tidak stabil.
Sehingga kawasan bekas ledakan belum bisa dinyatakan aman.
Bahkan sangat berpotensi terjadi bencana baru jika tidak dilakukan pengamanan dan pencegahan yang baik.
Sekitar 7.30 gitu, 7.30 udah mulai padam.
Karena kenapa padam? Karena kadar airnya sudah mulai besar, jadi minyak kecil.
Kan.
mungkin sudah panjang
Dalamnya. Ada tanda-tanda misalnya tadi meledak dulu atau? Oh, enggak.
Langsung mati pelan-pelan.
Mungkin karena hidup lagi karena mungkin ada kadar minyak di bawah.
Habis ada itu habis mati dia.
Kalau sekarang nengok baunya, nengok apanya seperti apa?
Baunya masih bau kadar gas.
Cair gas minyak. Artinya kandungan minyaknya masih ada? Masih ada.
Karena itu yang percikan-percikan putih itu, nah itu kalau dia bilang salju minyak, minyak, minyak, minyak, minyak tembus angin.
Karena minyak itu kan lebih enteng daripada air ya.
Sementara itu, petugas kembali memasang garis batas zona larangan sekitar 200 meter dari lokasi ledakan tambang minyak tradisional.
Bahkan petugas bersenjata berjaga di setiap jalur masuk menuju lokasi.
Warga yang mencoba menerobos diminta meninggalkan lokasi.
Tak jauh dari lokasi ledakan, sumur minyak tradisional lengkap dengan peralatan menambang masih mudah dijumpai.
Bahkan jumlahnya belasan di sekeliling lokasi ledakan yang juga padat penduduk.
Namun sejumlah sumur sudah ditinggalkan warga dengan.
Membawa alat menambangnya karena khawatir memicu ledakan.
Pangdam Iskandar Muda dan Polda Aceh yang datang ke lokasi ledakan telah menegaskan akan menertibkan tambang minyak tradisional.
Bukan hanya di sekitar lokasi bencana, tapi juga di seluruh wilayah Aceh.
Bahkan memberi sanksi bagi personelnya yang terlibat dalam membantu dan melindungi penambang.
Agus Supratman, Aceh Timur.
Ya, informasi sebelumnya, pada Kamis pagi diketahui korban meninggal dunia.
Atau tewas sebanyak 21 orang.
Namun informasi yang kami dapatkan baru-baru ini pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Dari BPBD Aceh, korban meninggal bertambah menjadi 22 orang.
Dan langsung saja kami konfirmasi langsung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Agus Supratman di Aceh.
Agus, selamat malam.
Agus, boleh kembali diupdate angkanya, jumlah korban tewas dan juga luka-luka.
Di mana saja mereka dirawat?
Kemudian sampai saat ini.
Proses investigasi berlangsung seperti apa, Agus? Silakan.
Saat ini Badan Penanggulangan Bencana Daerah Aceh baru saja merilis sore ini.
Korban jiwa bertambah menjadi 22 orang.
Dari sebelumnya 21 orang.
Korban yang meninggal dunia adalah salah satu pasien yang dirawat di rumah sakit.
Sehingga korban luka yang dirawat di rumah sakit menjadi 37 orang.
Petugas melakukan.
Sebagian korban sudah mulai dimakamkan.
Baik dimakamkan langsung pada Rabu sore.
Maupun pada Kamis pagi tadi.
Demikian juga pasien yang dirawat.
Tersebar di tiga rumah sakit di Aceh Timur.
Kemudian pasien-pasien lainnya dirujuk ke Rumah Sakit Zainal Abidin Banda Aceh.
Kemudian sejumlah pasien dirujuk ke Rumah Sakit Adam Malik Medan.
Pasien dapat terawat dengan baik.
Mengingat ketersediaan sarana dan prasarana yang ada di Aceh Timur.
Kemudian saat ini, sore ini tim dari Kementerian SDM dan dari Kementerian Polhukam sudah meninjau lokasi.
Mereka bersama tim lokal masuk ke dalam titik semburan untuk melihat sekaligus mendata dan mengumpulkan informasi.
Apa yang sebenarnya terjadi dan mengevaluasi langkah-langkah apa yang sudah dilakukan.
Untuk dijadikan pembahasan.
Di tingkat kementerian.
Rencana semula yang akan menutup lubang pada 7 hari ke depan akan dipercepat.
Atau tetap membiarkan semburan terjadi hingga benar-benar reda.
Dan kemudian baru dilakukan penutupan.
Di samping itu, pihak Pertamina juga sudah melakukan pembuatan kanal.
Untuk menjadi kumpulan dari semburan minyak dan gas yang keluar.
Ini untuk dilakukan untuk menghindari agar.
Luberan minyak dari sumur tidak merembet ke pemukiman warga sekitarnya.
Sehingga terjadi kebakaran.
Nah, ternyata kanal-kanal ini sendiri saat sore tadi sudah semakin penuh.
Sehingga terpaksa harus dilakukan penyedotan.
Sudah dua tangki, mobil tangki yang melakukan penyedotan dari minyak bercampur air yang terkumpul di kanal.
Demikian Puspa.
Baik, terima kasih Agus Supratman.
Produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Aceh.
Ya, berikutnya saya ajak Anda untuk lihat kata apa saja yang muncul ketika netizen membahas soal ledakan sumur minyak yang menjadi trending topic sejak 2 hari belakangan.
Berikut adalah data ontologi yang sudah dikurasi oleh tim Transmedia Sosial.
Kita buka bolanya, ini dia ledakan sumur minyak.
Tagarnya, kata yang keluar yang pertama adalah sumur, banyak yang beredar ini adalah sumur tua.
Padahal ini sumur tradisional begitu ya.
Kalau Sumur Tua di bawah atau jauh sebelum 19.
Selanjutnya kata kedua adalah kita bergeser.
Kata kedua adalah Aceh.
Aca, yang menjadi trending topic sejak 2 hari terakhir ini.
Aceh dan juga Aceh Timur.
Dan kita bergeser selanjutnya ke kata ketiga.
Kata ketiga di sini adalah ledakan.
Di antara tiga kata ini, ada banyak kata yang related dengan tagar tersebut.
Yakni adalah pengeboran, kemudian terbakar, ada korban, ada ilegal dan juga selidiki.
Kita tutup data ontologi dari tim Transmedia Sosial.
Berikutnya saya ajak Anda untuk lihat apa saja yang dicuitkan oleh netizen.
Banyak sekali yang prihatin karena ini menelan banyak korban.
Yang berikutnya ini adalah cuitan dari komentar Facebook dari Abah Zaidan Ashraf.
Sudah kesekian kalinya kejadian seperti ini, semoga pemerintah setempat menertibkan pengeboran yang tidak safety atau tidak aman.
Selanjutnya dari Nainisyah.
Ini berarti Pak Bupati udah tahu dong, di situ ada penambangan ilegal.
Kenapa masih dibiarkan?
Dan selanjutnya dari Amanda Gempita.
Sungguh prihatin dengan korban sumur minyak.
Sumur minyak itu ilegal, tapi bukan rahasia.
Itulah gunanya pemerintah setempat.
Harus lebih tegas dan wajib menjaga keamanan.
Warganya aja yang memang bandel.
Dan selanjutnya yang terakhir ini dari @yogisantosc.
Turut berduka cita.
Semoga kasus meledaknya sumur minyak tradisional kemarin mendapatkan perhatian lebih dari Pemprov dan juga Pemda.